Gempa bumi bermagnitudo 5,0 Rabu pagi kembali mengguncang Donggala, Sulawesi Tengah.
Sejumlah warga berlarian karena panik akan ada gempa susulan dan tsunami.
Warga memilih mengungsi ke dataran tinggi.
Dalam rekaman video amatir ini terlihat warga berlarian karena panik saat gempa dengan magnitudo 5,0.
Mengguncang Kabupaten Donggala sekitar pukul 9.50 waktu Indonesia Tengah.
Hingga kini belum ada data pasti terkait kerusakan dan korban jiwa akibat gempa ini.
BMKG Palu mengimbau warga agar tidak terpengaruh adanya isu tsunami.
BMKG menyatakan gempa dengan magnitudo 5,0 ini tidak berpotensi tsunami.
Gempa bumi tektonik magnitudo 5 mengguncang kota Palu dan Kabupaten Donggala Rabu pagi.
Ratusan warga di
Sirenja, Pantai Barat Donggala, Sulawesi Tengah mengungsi karena khawatir akan datangnya tsunami.
Oleh karena itu, Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika Palu mengimbau agar warga tidak panik.
Hasil analisis Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika Stasiun Palu.
Epicenter gempa bumi terletak pada koordinat 0,01 lintang utara dan 119,66 bujur timur.
Atau tepatnya berlokasi di laut.
Pada jarak 50 km arah utara Kabupaten Donggala.
pada kedalaman 10 km.
Akibat gempa bumi itu, ratusan warga di Kecamatan Serenja, Pantai Barat Donggala berhamburan lari ke jalan raya.
Kemudian mengungsi ke dataran tinggi.
Warga khawatir akan datangnya tsunami.
BMKG Palu menyampaikan agar warga tetap waspada.
Namun tidak mudah percaya dengan isu yang tidak jelas sumbernya.
Sumber informasi terkini tentang kegempaan.
Hanya berasal dari BMKG.
Jadi himbauan kepada masyarakat.
Karena kita ini berada di daerah sesar Palu Koro yang aktif menimbulkan adanya gempa.
Maka masyarakat diimbau tidak usah terlalu panik.
Hati-hati terhadap info atau informasi kepada masyarakat yang tidak jelas.
Ada yang mengandung provokasi.
Jadi diharapkan masyarakat hanya satu sumber dari pemerintah.
BMKG atau BNPB, BPBD daerah untuk informasi gempa.
Pada 28 September 2018, saat gempa bumi bermagnitudo 7,4 mengguncang sebagian besar wilayah Kota Palu, Sigi, dan Donggala.
Wilayah pantai barat Donggala ini merupakan salah satu daerah yang terkena dampak parah.
Ratusan rumah hancur karena gempa dan tsunami.
Jafar Gebuah, Donggala, Sulawesi Tengah.